Kita masih ke informasi soal Lombok nih, berbagi mainan ternyata bukan perkara mudah untuk anak-anak.
Namun, dengan menciptakan momen berbagi, anak-anak akan tergerak untuk memberi mainan terbaiknya.
Ada gerakan swadaya dari para guru TK dan orang tua murid untuk melatih empati.
Sambil ikut berdonasi mainan bagi anak-anak korban gempa di Lombok.
Riang, Danis berangkat ke sekolah. Ditemani adik dan ayahnya, ia bersemangat membawa beberapa boneka ke

Sudah seminggu ini penggalangan donasi berupa mainan, boneka, dan
Beragam barang digiatkan di salah satu TK di daerah Pondokopi, Jakarta Timur ini.
Untuk membantu para korban yang terkena dampak gempa di Lombok.
Sebelumnya pihak sekolah juga mengajak anak-anak melihat bagaimana dahsyatnya gempa mengguncang Lombok.
Memakan ratusan korban jiwa itu.
Seperti itu tujuannya karena ada hubungannya dengan Lombok.
Terus mengajarkan empati.
Anak-anak kan banyak korban, terus banyak kehilangan mainan.
Mudah-mudahan dengan
Mainan ini bisa menghibur mereka yang sedang bersedih.
Bahkan sedikit kesedihan di atas bencana tersebut.
Anak-anak biar berbagi kesenangan dengan mainannya.
Dia mereka berbagi kesenangan mainannya sendiri untuk kepada orang lain yang berkesusahan.
Apalagi tertimpa musibah di Lombok ini.
Ya seperti boneka, kayak mobil-mobilan gitu.
Mereka kan semua kehilangan barangkali ya kalau umpamanya gitu.
Jadi kita berbagi gitu, berbagi kesenangan gitu semuanya.
Selain diisi dengan kemeriahan anak-anak dan orang tua,
Agenda tahunan Family Day jadi terasa bermakna dengan menciptakan momen untuk anak-anak.
Agar bisa membangun kepedulian terhadap sesama, berbagi melalui mainan.
Ada ratusan mainan terkumpul hari ini.
Dan dari sini mainan dan barang lainnya akan langsung disortir.
Dikemas, dan segera diangkut dengan menggunakan jasa kargo gratis.
Yang banyak ditawarkan pasca.
Gempa Lombok.
Ya, semoga mainan kami bisa sedikit mengembalikan keceriaan teman-teman yang trauma dan terpaksa tinggal di pengungsian.
Yesi Pasha, Jakarta.